Seorang yang mengaku sebagai relawan pasangan Anies Muhaimin menurunkan paksa bendera Partai Nasdem di markas tim pemenangan Anies Muhaimin.
Dengan mengenakan seragam loreng coklat lengan panjang, pria bernama Zaki ini secara tiba-tiba menurunkan paksa bendera Partai Nasdem.
Yang berada di markas tim pemenangan Anies Muhaimin yang ada di Jalan Diponegoro, Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis siang.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk kekecewaan dirinya atas sikap Partai Nasdem yang menerima hasil pemilu 2024.
Serta mengucapkan selamat kepada paslon 2 Prabowo Gibran.
Aksi ini sontak mendapat respon dari relawan lainnya dengan menghentikan penurunan bendera itu.
Meski sempat turun setengah tiang, bendera Partai Nasdem tersebut akhirnya kembali dinaikkan.
Apa bendera Nasdem Bang yang diturunkan?
Karena beliau sudah berkoalisi, berkumpul dengan mereka, bergabung gitu kan.
Menurut berita bahwa Nasdem ini sudah istilahnya apa namanya? Menerima hasil keputusan dan mengucapkan selamat.